Jadi sekarang ade nggak usah takut untuk nggak disayang.
Meskipun sebentar lagi kita punya dede bayi perempuan.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Waalaikumsalam, Pak Rijal.
Ada apa, Pak?
Pulang narik jam berapa ya?
Kalau Bapak perlu saya.
Nggak usah, Pak, nggak usah, nggak usah.
Enggak kok, Pak, udah tutup poin.
Pak Rijal jangan ke rumah.
Nanti saya telepon lagi ya.
Pasti aku ke sana.
Pastilah aku nemuin papa kamu.
Ini ada sesuatu yang harus aku selesaiin di rumah.
Aku secepatnya ke sana.
Sini Mas, biar aku aja yang.
Ini ada tukang.
Baik kok.
Lagi marah.
Gara-gara lu sih lama.
Gua ada kejutan buat lu.
Dari Kak Andri juga.
Apaan? Aku lagi sibuk.
Oh, nggak mau berarti.
Ya udah, berarti kameranya buat gua aja.
Jangan berebutan, nanti rusak.
Sama Kak Indra.
Pasti nama gue disebut terakhir.
Beliin adik kamera.
Ngevlognya bisa lebih bagus.
bagus buat vlog lu
Semua sayang sama adik.
Ini beneran kan?
Iya beneran, Ade.
Buka dong.
Jadi sekarang ade nggak usah takut untuk nggak disayang.
Meskipun sebentar lagi kita punya dede bayi perempuan.
Cewek.
Satu, satunya.
Akhirnya doa Indri terkabul.
Kenapa nggak dua-duanya aja sih, Mbak, perempuan?
Kan kita udah kebanyakan cowok.
Wih, pasti lucu banget ini bayinya.
Kamu seneng dedek bayinya cewek?
Ya seneng lah, Ma.
Kenapa kamu pakai tanya masalah kamar mandi sama dedek bayi tidur di mana?
Kan Indri mau buat konten, mau nyiapin konten.
Kamar mandinya sempit.
Mau videoin dede bayinya lahir, terus mandi.
Berarti tadi lo nanya karena seneng, Dri?
Emang gak boleh, Kak?
Kenapa sih lu?
2 bulan gue gak jajan dong.
Udah sih, ikhlasin.